Ya, warga ibu kota ini diimbau untuk tidak mudik ke kampung halaman saat Lebaran dan juga diimbau untuk lebih baik bersilaturahmi secara daring dengan kerabat dan dengan saudara dan sebagainya pada saat pandemi seperti saat ini.
Nah, kita akan langsung memantau nih ya, apakah hal serupa juga dijalankan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kita sudah akan bergabung ini dengan rekan kami, koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma yang saat ini sudah ada di kediaman dari Gubernur DKI Jakarta.
Bagaimana suasana Lebaran? Good morning, Mayfrey, Alfian. Bagaimana nih suasana Lebaran di kediaman Gubernur DKI Jakarta?
Iya, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Itu dulu yang saya ucapkan kepada teman-teman yang hari ini bekerja, juga Alfian dan juga Mevri yang ada di studio.
Nah, bicara soal bagaimana suasana berlebaran di kediaman Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, kita akan cari tahu bersama ya.
Saat ini saya sudah ada di kediaman beliau di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Selalu kalau berkunjung ke rumah Bapak Anies ini rasanya emang sangat apa ya, sangat hangat karena suasana rumahnya juga sangat menyenangkan, penuh dengan tanaman-tanaman hijau yang membuat hati seolah tentram gitu.
Beliau juga, Pak Anies Baswedan juga menyampaikan ada himbauan bahwa diharapkan warga DKI Jakarta tidak melakukan silaturahmi ke tempat keluarga dan melakukan mudik, ini hanya mudik secara virtual saja.
Nah, seperti apa kira
Kira aktivitas berlebaran di keluarga Pak Anies Baswedan. Saat ini saya sudah ada di meja makan ya.
Assalamualaikum Bapak, Ibu. Gimana kabarnya? Sehat-sehat ya Pak ya?
Oke, Pak Anies, Lebaran selalu identik dengan kumpul-kumpul dengan keluarga, makan makanan kesukaan.
Kalau di keluarga Pak Anies tradisinya apa biasanya?
Jadi ini tradisi kita nih. Jadi kalau Lebaran kita makan semuanya.
Jadi satu. Ini ada lodeh, ada opor, nasi lontong, sambal goreng, gulai, terus apa?
Tahu cabai, dan makannya dicampur semua.
Campur semua, terus ditambah sama kita biasa nyebutnya serundeng atau pencok ya.
Favoritnya anak-anak biasanya atau favoritnya Bapak ini biasanya yang mana, Pak?
Kalau saya dicampur semua. Jadi campur semua, terus jadi satu.
Ini juga gitu, Mikael juga semuanya.
Ada yang masih belajar. Ismail lagi bertahap nih sekarang.
Kalau dia milihnya satu.
Nah, Gak apa-apa saya pegang aja.
Pak Anies bicara soal himbauan untuk tidak ke mana-mana, silaturahmi di rumah aja.
Kalau untuk Bapak hari ini kegiatannya apa? Apakah betul tidak ke mana-mana juga?
Dan bagaimana silaturahminya dengan mungkin kolega atau keluarga yang lain?
Jadi kami di rumah kebetulan ibu saya.
Ibu di
Dari Jogja di sini udah hampir 2 bulan ya. Terus sebulan ya.
Terus kami di rumah saja dan nanti jam 8.30 kita akan ada silaturahmi Zoom dengan semua keluarga besar.
Nanti ini udah 10 menit lagi.
Jadi 10 menit lagi kita akan Zoom semua keluarga kita yang biasanya kumpul.
Jadi biasanya kalau Idul Fitri keluarga itu kumpul di sini.
Karena ibu yang termasuk yang paling dituakan.
Kemudian mertua saya juga, ayahnya Ferry itu yang dituakan.
Jadi mereka berdua biasanya di sini.
Lalu semua keluarga besar datang.
Jadi rumah ini biasanya tempat kumpul keluarga kalau Idul Fitri.
Biasanya jam-jam segini udah banyak tuh pada datang.
Sampai sore semuanya kumpul di sini.
Tahun ini sepi, nggak pada kumpul.
Tapi kita ganti dengan Zoom.
Jadi sebentar lagi nih akan ada apa, kita nyalain Zoom-nya.
Terus semua keluarga di semua.
Di mana-mana bahkan sekarang.
Bukan cuma di Jakarta aja.
Nanti bisa silaturahminya digital.
Itu yang kemarin saya bilang.
Kita tidak mudik.
Apalagi juga bukan mudik lokal.
Tapi mudiknya mudik digital.
Karena ketemunya digital.
Nah itu tadi Pak.
Bicara soal mudik digital begitu ya.
Atau mudik virtual.
Kayaknya masih banyak loh warga-warga juga yang bandel.
Kayaknya antusiasme berlebaran dengan keluarga ini mengalahkan semuanya.
Bahkan mengalahkan himbauannya.
Ada mungkin imbauan, Pak?
Kepada masyarakat yang masih bandel nih, pengen tetap ketemu.
Meskipun kondisinya sedang seperti ini.
Nah, itu dia.
Kita ini kan sekarang sedang Lebaran.
Lebaran ini peristiwa akhir di bulan Ramadan.
Lebar itu kan selesai ya.
Kemudian memulai babak baru.
Nah, selama beberapa bulan ini, 2 bulan ini.
Kita juga menahan diri dengan di rumah, kan?
Nah, sebentar lagi mau selesai.
Jadi saya menghimbau semuanya.
Bahwa untuk memerangi COVID ini.
Tidak bisa sendiri-sendiri.
Dan ini sesuai ada firman Allah nih.
Bahwa Allah tidak akan mengubah nasib satu kaum.
Kecuali kaum itu sendiri yang mengubahnya.
Nah, ini yang harus kita pegang sekarang.
Jadi buat semua masyarakat.
Ini dalam rangka Idul Fitri.
Yuk kita tahan diri di rumah.
Supaya kita nggak harus kembali lagi ke bulan April, Maret.
Kan tanggal 4 besok kita pengen PSBB berakhir.
Bukan di Jakarta.
dan itu yang mau kita lakukan
Terima kasih banyak Pak Anies, Ibu Alia, Bu Ferry.
Adik-adik, terima kasih.
Silahkan menikmati sajian.
Itu tadi Alfian dan juga Mayfrey.
Perbincangan singkat kami dengan keluarga Bapak Anies Baswedan.
Ada pesan yang disampaikan sebenarnya.
Ini di atas segalanya begitu ya.
Antusiasme untuk bertemu keluarga.
Memang kita rindukan bersama-sama.
Karena di tengah pandemi ini.
Apalagi merayakan Idul Fitri.
Memang tidak lengkap jika tidak berkumpul dengan keluarga.
Tapi ada pilihan lain yang bisa dilakukan.
Misalnya dengan
Berkumpul dengan keluarga via daring.
Itu mungkin yang bisa dilakukan.
Untuk sementara itu saja yang bisa kami laporkan.
Dari kediaman Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali ke studio.
Baik, terima kasih.
Miladia Rahma, koresponden CNN Indonesia.